Mantan staf Direktorat Kependudukan dan Catatan Sipil Kemendagri Yosef Sumartono kembali diperiksa KPK.
Kali ini, mantan anak buah terdakwa Sugiharto itu diperiksa untuk tersangka Setia Novanto, Ketua DPR RI.
Yosef disinyalir mengetahui ke mana aliran dana dari Vidi Gunawan, adik tersangka Andi Agustinus Narogong mengalir.
Selama proses pembahasan, ia sering dijadikan kurir untuk mengambil dan mengirimkan sejumlah uang kepada Sugiharto.
Meski begitu, Yosef mengaku tidak pernah mengenal Setya Novanto sama sekali.